Bagi para pecinta kuliner bebek, menu bebek nungging dengan aneka sambal dan rempah-rempah sangat sayang untuk dilewatkan.
Tidak hanya lezat di lidah, harganya yang pas di kantong membuat kuliner yang satu ini banyak diburu penggemarnya.
Nah, ingin tahu seperti apa lezatnya bebek nungging ini? Berikut liputannya.
Sebuah resto hotel di Surabaya ini disajikan dengan cara yang cukup berbeda. Disebut bebek nungging karena memang saat disajikan satu ekor bebek goreng utuh dibuat dalam posisi nungging. Uniknya lagi, sebuah kejutan di bawah bebek ada sejumlah telur puyuh goreng di atas rundeng. Seakan-akan bebek sedang bertelur.
ini tuh nge pul banget jadi sekali tuh sup itu diangkat itu crunchy kalau dibeli dari rumah tuh rasanya crunchy
Saat memasak menu ini, untuk mendapatkan sensasi rasa bebek nungging, yang dilakukan pertama kali adalah melunakkan daging bebek dengan panci bertekanan tinggi.
Tentunya daging bebek sudah dibalut bumbu kuning rempah dan bawang putih.
Setelah itu goreng bebek hingga matang.
Untuk penyajian, siapkan sarang bebek yang terbuat dari serundeng dan taruh telur puyuh di atasnya.
Setelah itu, tutup telur dengan mangkuk. Mangkuk inilah yang akan menyangga bebek utuh sehingga tampil nungging.
Bebek nungging pun siap disantap.
Spesial dari bebek Nungging itu rempah dan rasanya benar-benar sampai ke tulangnya karena kita mengulek dengan presto dan dengan rempah-rempah pilihan khas dari Indonesia kita ini.
Dipatok dengan harga Rp120.000.
Bebek nungging ini siap membuat keluarga Anda semakin menikmati liburan panjang akhir pekan ini meski tanpa keluar kota.